Kemacetan lalu lintas mewarnai perjalanan mudik Idul Fitri tahun ini.
Selain di jalan tol, kemacetan juga terjadi di jalur arteri.
Banyak pemudik yang kelelahan akibat terjebak kemacetan.
Polisi meminta para pemudik yang kelelahan untuk segera beristirahat.
Sebab kelelahan dapat menimbulkan kelengahan yang bisa mengakibatkan kecelakaan lalu lintas.
Di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur,
Satlantas Polres Mojokerto punya cara unik untuk mencegah pemudik dari bahaya kelelahan.
Yaitu dengan hipnoterapi.
Di pos pengamanan Taman Kecamatan Mojosari,
Anggota Satlantas Polres Mojokerto.
Ibtu Edi Widoyono memberikan layanan hipnoterapi gratis bagi para pemudik.
Selama 30 menit dengan diiringi alunan musik yang menenangkan.
Pemudik menjalani terapi hipnosis.
Iptu Edi Widoyono yang juga anggota Indonesia Hypnosis Center ini.
memperkenalkan kelelahan tersebut

Untuk memperkuat konsentrasi saat berkendara.
Setelah menjalani terapi hipnosis, pemudik mengaku tubuhnya terasa lebih segar.
Tadi ngantuk, capek, lelah, wis semrawut.
Berhenti dulu daripada bahaya.
Terus setelah dihipnoterapi sekarang gimana kondisinya, Mas?
Alhamdulillah sehat, segar lagi.
Iptu Edi Widoyono mengatakan terapi hipnosis diharapkan bisa membantu pemudik.
Terutama yang mengendarai sepeda motor agar tidak terlalu cepat lelah.
Tujuan kami memberikan pelayanan hipnoterapi di sini.
Diberikan kepada para pemudik yang mau pulang kampung.
Terutama yang perjalanan jauh biasanya lelah mereka istirahat di sini.
Kemudian kita tawarkan untuk terapi agar fresh kembali, biar sehat kembali.
Tujuan kami seperti itu.
Dan biar mereka jadi.
Di jalan, berkendara di jalan tidak ada halangan.
Tetap patuh aturan lalu lintas.
Selain di Pospam Taman Mojosari, layanan hipnoterapi bagi para pemudik
Juga disediakan Satlantas Polres Mojokerto.
Di pos pelayanan Kenanten Jalur Nasional Kabupaten Mojokerto.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.